Pemakaman jenazah Rusianto, pengemudi ojek online yang tewas tertimpa papan reklame di Cengkareng berlangsung Minggu siang.
Korban dimakamkan di TPU Pabuaran, Kecamatan Bojonggede, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Selain keluarga, duka mendalam juga dirasakan puluhan rekan seprofesi korban yang ikut mengantar dari Bekasi.
Jadi pagi nganterin kakak saya ke Kalideres.
Nah, pulangnya itu pas di jalan bilang, "Kak, nanti kalau aku jemputnya telat gimana, Kak?"
Dia bilang gitu. Kita sih nggak ada, yang jam 10-an masih WA-an. Ora.
Harapan-harapan saya di sini juga mewakili seluruh rekan-rekan ojek online yang lain adalah.
Untuk lebih diperhatikan lagi ya kualitas dan pemeliharaan daripada baliho.
Atau apa pun itu bentuknya yang bisa membahayakan masyarakat umum yang berada di titik-titik umum vital.
Itu harus diperhatikan lagi.
Rusianto tewas usai tertimpa papan reklame yang roboh saat melintas.
Jalan raya di kawasan Rawabuaya Cengkareng pada Sabtu siang.
Diduga kualitas besi penyangga reklame kondisinya rapuh hingga ambruk menimpa korban.
Dari
Soalnya dia sendiri yang bukan.
Bagian mana, Pak, tadi posisi korbannya, Pak?
di ujung situ ya
Bapak sempat melihat korban mengalami luka sobek atau apa, Pak?
Kalau yang tadi itu memang sobek nggak ada, soalnya dia
Cuman sadar udah nggak sadar, soalnya udah keluar darah tadi dari hidung.
Tadi pada saat ini roboh, hujan deras atau gimana, Pak?
Anginnya yang begitu.
Main kencang ya?
Usai kejadian, petugas dari suku Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Barat.
Memotong-motong kerangka reklame agar mudah dievakuasi.
Selain menimpa seorang pengendara ojek online,
Robohnya papan reklame ini juga menyebabkan kemacetan di Jalan Daan Mogot.
Tim Liputan CNN Indonesia.